Ratusan ribu warga Nahdlatul Ulama dari seluruh Jawa Timur.
Minggu pagi mengikuti Istighosah Kubro di Stadion Gelora Delta Kabupaten Sidoarjo.
Massa berdoa agar toleransi di Indonesia tetap terjaga dan selalu damai.
Istighosah Kubro di Stadion Gelora Delta Kabupaten Sidoarjo.
Minggu pagi ini dihadiri ratusan ribu warga NU dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Seluruh tribun dan lapangan Stadion Gelora Delta Sidoarjo penuh.
Sehingga sebagian umat terpaksa ikut berdoa di luar stadion.
Sejumlah tokoh nasional dan ulama serta Kiai Besar Nahdlatul Ulama hadir dalam istighosah yang digelar.
Dalam rangka memperingati Harlah NU ke-94 tahun bertema Mengetuk Pintu Langit Menggapai Nurullah.
Meskipun berdesakan dan di bawah panas terik matahari.
Ratusan ribu Nahdliyin tetap terlihat khusyuk memanjatkan doa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Dalam istighosah ini, selain mendoakan bangsa Indonesia agar aman dan makmur,
Dan tetap terjaga.
Keutuhan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Sekaligus sebagai wujud komitmen para Nahdliyin sebagai warga Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Yang berbasis toleransi, moderat, dan amar ma'ruf nahi mungkar.
Warga NU Jawa Timur sekali lagi meneguhkan komitmennya.
Terhadap pentingnya Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Yang berbasis toleransi.
Lewat istighosah ini, warga NU juga ingin mengetuk para pemimpin bangsa.
Agar menjauhkan diri dari korupsi dan bekerja sesuai amanat rakyat.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.